Aplikasi Asalat dibekali dengan asisten virtual yang berfungsi layaknya Siri milik iPhone atau Bixby milik Samsung. Posisikan badan Anda dalam posisi berdiri tegap.
Aplikasi ini fokus memberikan petunjuk doa ketika sholat.
Pemandu sholat atau coach yang ada seolah-olah dia akan memandu kita untuk belajar sholat, membaca surat pendek sambil melakukan sholatnya. Jadi ini belajar sambil melakukan sholatnya via audio.
Selain asisten, aplikasi ini juga dilengkapi tasbih virtual serta pengingat salat dengan suara kasual.
Assalamualaikum teman-teman, kita sholat dulu.
Sementara jika ingin membaca dan memahami Al-Quran, Anda bisa gunakan.
Aplikasi bernama Learn Quran. Pengguna bisa belajar menghafal ayat demi ayat Al-Quran menggunakan smartphone. Aplikasi ini telah diunduh sebanyak 900 ribu kali. Learn Quran dikembangkan oleh Badr Interactive.
Yakni sebuah perusahaan teknologi asal Depok, Jawa Barat.